Sebagian ruas tol Medan Binjai dan tol Medan Kuala Namu Tebing Tinggi yang menjadi bagian ruas tol Trans Sumatera di wilayah Sumatera Utara telah memasuki tahap uji laik fungsi.
Uji kelaikan fungsi ini merupakan prasyarat sebelum ruas tol dioperasikan.
Senin pagi, tim penguji kelaikan fungsi jalan tol memeriksa sejumlah fasilitas fisik di seksi 2 dan 3 Jalan Tol Medan Binjai.
Pemeriksaan ini menjadi bagian dari pengujian kelaikan fungsi tol tersebut sebelum dinyatakan layak beroperasi.
Tol Medan Binjai terdiri atas 3 seksi, namun baru seksi 2 dan 3 yang memasuki tahap uji laik fungsi.
Ruas tol sepanjang 10,5 km dari total 16,7 km ini dijadwalkan beroperasi akhir September.
Ketika beroperasi nanti, ruas tol ini akan menghubungkan daerah Helvetia, Sei Semayang, Binjai, dan sebaliknya.
Ini kan secara fisik tampaknya sudah selesai, tapi kan belum sempurna.
Ya, seperti kita lihat.
PLN, kabelnya sudah ada, strumnya belum masuk.
Sehingga ini fungsinya masih belum sempurna.
Terus tadi uji kecepatan reaksi kartu dengan membukanya palang itu juga kurang cepat.
Seperti gitu, Pak, semacam.
Selain Tol Medan Binjai, pemerintah juga menargetkan ruas Tol Medan Kuala Namu, Tebing Tinggi dapat beroperasi pada tahun ini.
Selain seksi 2 dan 3 ruas tol Medan Binjai ini,
Tim layak fungsi juga akan menguji kelayakan tol Medan Kuala Namu Tebing Tinggi.
Tol Medan Kuala Namu Tebing Tinggi ini juga merupakan bagian dari ruas tol Trans Sumatera yang berada di wilayah Sumatera Utara.
Namun jaraknya jauh lebih panjang jika dibandingkan dengan tol Medan Binjai ini mencapai sekitar 61 km.
Sebelum memasuki masa uji layak fungsi pada Juni lalu,
Sebagian ruas tol Medan Binjai dan tol Medan Kuala Namu Tebing Tinggi telah digunakan sebagai jalur alternatif mudik Lebaran.
Yan Prabudi, Medan.